Korban tewas akibat tertimpa pohon di dekat kampus Universitas Indonesia Depok, Jawa Barat.
Selasa malam disemayamkan di rumah dinas Wakapolresta Depok, Jawa Barat.
Ya, pada Rabu pagi ini jenazah akan diterbangkan ke rumah orang tuanya di Banjarmasin, Kalimantan Selatan.
Sebelum disemayamkan, jenazah M. Rizky disolatkan di Masjid Al-Ikhlas Mapolresta Depok.
Rabu pagi ini jenazah akan diterbangkan ke kampung halamannya di Banjarmasin, Kalimantan Selatan untuk dimakamkan.
Sebelum mengalami musibah, korban datang ke Mapolresta Depok untuk meminta izin kakak sepupunya.
AKBP Faizal Ramadhani untuk mendaftar sekolah imigrasi di Limo Depok.
Usai bertemu, korban diantar pulang oleh sopir Wakapolresta Husein dan ajudan Bripda Dani.
Tewas setelah terjepit setelah sebuah pohon tumbang menimpa mobil yang ia tumpangi.
Ya, peristiwa ini terjadi saat mobil melintas di kampus UI Depok, Jawa Barat.
Inilah suasana evakuasi korban pohon tumbang di wilayah akses UI Depok, Jawa Barat.
Seorang penumpang sedan Honda Jazz merah ini masih terjepit di dalam mobil di depan gerbang utama kampus UI Depok, Jalan Raya Lenteng Agung, Jakarta Selatan.
Posisi korban berada di jok mobil sebelah kiri samping sopir dan terjepit badan mobil yang ringsek akibat tertimpa pohon.
Korban tewas adalah adik dari Wakapolresta Depok AKBP Faisal.
Sang sopir yang selamat dalam peristiwa ini adalah anggota polisi.
Korban selamat tersebut mengalami patah tulang di bagian punggung.
Proses evakuasi korban berjalan lama.
Bagian badan mobil harus dipotong terlebih dahulu.
Infonya telah terjadi pohon tumbang yang menimpa satu mobil dengan korban 3 yang terjepit di dalam mobil.
Kita bisa menyelamatkan dua korban, tapi yang satu tidak bisa terselamatkan di evakuasi terakhir.
Korban bersama dua rekannya dari Depok hendak menuju Jakarta.
Namun saat melintas di flyover UI Depok, sebuah pohon besar tumbang dan menimpa mobil.
Korban tewas dan kritis langsung dilarikan ke Rumah Sakit Zahira, Jagakarsa, Jakarta Selatan.
Akibat peristiwa ini, kemacetan terjadi di lalu lintas Depok menuju Jakarta karena warga berkerumun untuk melihat proses evakuasi.
Fahmi Febrian, Depok, Jawa Barat.